Seorang pemuda menjadi bulan-bulanan massa karena kepergok mencuri ayam milik warga.
Bahkan pelaku disandra oleh ratusan massa yang merasa kesal dengan ulahnya.
Beginilah proses evakuasi pelaku maling ayam di Dusun Sugihwaras, Desa Mojokrapak, Kecamatan Tembelang, Jombang.
Evakuasi berlangsung dramatis saat ratusan massa yang geram langsung mengejar dan menghakimi pelaku meski telah dikawal ketat petugas kepolisian.
Warga merasa geram lantaran aksi pencurian ayam ini sudah meresahkan.
Sebelumnya pelaku yang diketahui bernama Munari.
Warga Dusun Karangsari, Desa Menduro, Kecamatan Kabuh, Jombang diamankan dari amuk massa di dalam rumah warga oleh petugas.
Pelaku mengalami luka lebam di bagian wajahnya usai dihajar massa beramai-ramai.
Ada laporan kaitannya dengan pencurian ayam.
Namun demikian, alhamdulillah sampai dengan sekarang pelaku yang awalnya itu diamankan oleh warga berhasil kami.

Untuk menghindari masa yang semakin beringas, pelaku yang berhasil dievakuasi ke mobil petugas langsung dibawa ke kantor polisi untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.